Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News.
Kita masih mengikuti perkembangan dari Ibu Ani Yudhoyono.
Yang sudah diterbangkan dari Singapura menuju ke Jakarta.
Untuk nanti kemudian akan dibawa ke rumah duka di Puri Cikeas di Bogor, Jawa Barat.
Kita masih menantikan bagaimana prosesnya untuk sampai ke tanah air di Jakarta.
Karena informasi terakhir tadi sudah diberangkatkan dengan menggunakan Hercules.
Milik TNI AU dari bandara di Singapura.
Kita masih menantikan pukul berapa nanti tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Dan memang Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah ikut berbela sungkawa.
SBY juga menyatakan akan mewujudkan mimpi yang belum sempat diwujudkan oleh istrinya.
Bapak Ibu sekalian yang sangat saya hormati.
Atas nama keluarga, saya mengucapkan terima kasih.
Atas ucapan bela sungkawa yang baru saja disampaikan.
Bapak Ibu juga berkenan untuk pay tribute kepada yang amat saya sayangi, Ibu Ani.
Saya mohon doanya agar Ibu Ani.
Hidup tenang di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa.
Sebelum dipanggil oleh Yang Maha Kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tadi siang, 4 bulan kurang lebih berada di Singapura.
Saya mendampingi Bu Ani setiap hari, siang dan malam.
Banyak sekali sebenarnya yang ingin dilakukan oleh Ibu Ani kalau sembuh.
Kalau kembali ke tanah air.
Banyak sekali yang semuanya tentu untuk kepentingan para sahabatnya.
Saudara-saudaranya, masyarakat Indonesia.
Tapi Tuhan menakdirkan yang lain.
Oleh karena itu saya dan keluarga insya Allah akan mewujudkan mimpi-mimpi.
Cita-cita dan rencana Ibu Ani yang belum bisa diwujudkan.
Saya malam hari ini untuk mengantar Ibu Ani ke Jakarta.
Dan insya Allah setelah disemayamkan di rumah kami.
Itu saja sekali lagi.
Terima kasih atas kebaikan Bapak Ibu untuk berkenan mengucapkan bela sungkawa kepada.
Saya dan keluarga.
Dan untuk B.
Kepada Ibu Ani. Terima kasih.
Terima kasih. Assalamualaikum.
Baik, demikian tadi.
Pernyataan dari Pak SBY.
Kepergian dari istrinya Ibu Ani Yudhoyono.
Yang mengucapkan terima kasih kepada masyarakat.